Setelah bertanding di partai final Piala AFF.
Sabtu kemarin, hari ini tim nasional sepak bola Indonesia kembali ke tanah air.
Menurut rencana, timnas akan tiba di Bandara Soekarno-Hatta.
Pada sekitar pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Sebelum bertolak ke Bandara Suwarnabumi,
Bangkok, seluruh skuad dan ofisial timnas sepak bola Indonesia.
Berkumpul terlebih dahulu di lobi hotel.
Beberapa pemain juga menggunakan kesempatan ini untuk berfoto bersama.
Pelatih kepala Alfred Riedl juga sempat memberikan briefing singkat kepada para pemain.
Dan menurut rencana saat tiba di Jakarta,
Tim nasional sepak bola Indonesia ini akan disambut oleh Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Dan saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Erlangga Wisnuaji di Bangkok, Thailand.
Halo, selamat siang Angga. Angga, ini sepertinya Indonesia kurang beruntung kali ini.
Lalu bagaimana analisa Anda terhadap hasil pertandingan Indonesia melawan Thailand semalam?
Ya, selamat siang Iqbal. Memang terlepas dari kekalahan Indonesia di final Piala AFF tahun ini,
Saya rasa tim nasional sepak bola Indonesia sudah memberikan penampilan yang paling maksimal.
Ini terlihat di final leg pertama Indonesia mampu mengalahkan Thailand dengan skor 2-1.
Saat pertandingan digelar di Stadion Pakansari Cibinong.
Namun lagi-lagi akhirnya Indonesia harus gagal meraih gelar juara Piala AFF.
Setelah di leg kedua Indonesia takluk dari Thailand di Stadion Raja Manggala dengan skor 2-0.
Yang artinya Indonesia menyerah kalah dengan skor agregat 3-2.
Dan harus diakui memang tim Thailand untuk saat ini adalah tim yang lebih siap.
Lebih kuat dan lebih komplit serta lebih lama bermain bersama dalam satu tim.
Bila dibandingkan dengan tim nasional Indonesia.
Dan ketidakhadiran Andik Vermansyah dan lemahnya sisi kanan pertahanan Indonesia.
Dapat dimanfaatkan benar oleh tim Thailand yang hasilnya seperti kita ketahui berujung.
Dengan dua gol yang bersarang di
Gawang Kurnia Meiga.
Sementara dari catatan statistik tim nasional Indonesia sendiri pada pertandingan tadi malam.
Hanya mampu sepanjang 90 menit pertandingan hanya mampu melepaskan 3 tembakan ke arah gawang Thailand.
Dan tidak satupun yang menemui sasaran, Iqbal.
Angga, sebenarnya apa yang menjadi penyebab kekalahan Indonesia?
Karena di Bogor sendiri Indonesia sempat bisa mengalahkan Thailand begitu dengan skor 2.
Lalu apakah dari faktor
Supporter begitu itu sangat besar mendominasi dari penyebab kekalahan dari Indonesia itu sendiri.
Ya, saya rasa memang bermain di kandang lawan memang berbeda atmosfernya apabila.
Bila dibandingkan dengan tampil di kandang sendiri seperti di Stadion Pakansari.
Tapi tanpa bermaksud mencari kambing hitam bila kita melihat persiapan tim nasional Indonesia.
Dalam menghadapi Piala AFF tahun ini memang dibilang sangat mepet.
Dan belum lagi faktor-faktor non teknis lainnya seperti pelatih kepala Alfred Riedel.
Yang seperti kita ketahui hanya bisa memilih dua pemain dari setiap klub yang ada di Liga Indonesia.
Ini artinya Alfred Riedl sendiri tidak dapat memilih seluruh pemain terbaik yang ada di Indonesia.
Karena adanya aturan jatah kuota Alfred Riedl hanya boleh memanggil dua pemain dari tiap klub.
Tentunya ini sangat mempengaruhi dari kekuatan dari tim nasional sepak bola Indonesia.
Tapi menurut saya hasil ini tentunya bukanlah akhir dari segalanya.
Karena perjalanan masih panjang. Kita
Seperti kita ketahui bahwa PSSI sendiri baru saja lolos lepas dari sanksi dari FIFA.
Dan masih ada kejuaraan-kejuaraan lainnya yang paling dekat adalah SEA Games 2017.
Dan bagaimana momentum ini, momentum penampilan timnas Indonesia yang di luar dugaan.
Ternyata dengan persiapan seadanya mampu tampil cukup mengejutkan dengan melaju hingga ke partai puncak final Piala AFF.
Dapat terus dijaga momentumnya hingga nanti akhirnya mungkin di SEA Games 2017 di Malaysia nanti.
Indonesia akan mampu meraih medali emas.
Yang tentunya medali emas ini juga sudah dinanti-nanti lama oleh jutaan rakyat Indonesia.
Karena terakhir kali tim nasional sepak bola Indonesia meraih medali emas SEA Games adalah di tahun 1991, Iqbal.
Baik, Angga, terima kasih atas informasinya.
Tentunya kita sama-sama berharap agar Indonesia bisa menorehkan sejarah dalam Piala AFF berikutnya.